Sementara buntut dari kasus pemukulan oleh anak pejabat Polri di Sumatera Utara,
Memunculkan dugaan kasus baru.
Pusat Pelaporan dan Analisis Transaksi Keuangan PPATK.
Memblokir rekening sang ayah pelaku penganiayaan AKBP Achiruddin Hasibuan.
Hal itu dibenarkan Kepala Biro Humas PPATK Natsir Kongah Kamis siang.
Melansir detik.com, rekening ex Kabag Bin Ops Ditnarkoba itu diblokir.
Lantaran ditemukan adanya indikasi pencucian uang.
Saat ini Polda Sumatera Utara sendiri.
Tengah menelusuri harta kekayaan AKBP Akhirudin.
Usai hobi mogenya disorot.
Berdasarkan data LHKPN, harta kekayaan Achiruddin mencapai 467 juta rupiah.
Namun motor gede yang kerap dipamerkan AKBP Akhirudin.
Tidak tercatat di LHKPN yang dilaporkannya ke KPK.
Agus Supratman, Medan, Sumatera Utara.